Siapa yang menyuruhmu membunuhku?
Tidak menjadi masalah, Raden.
Bisa membantu keluarga ini.
Di mana aku harus menemui
Paman Aman dan juga Paman Amin.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Apa yang Paman lakukan?
Bisakah kalian tolong tunjukkan kepadaku?
Di mana kalian menemukan
Pakaian milik Rai Kian Santang.
Baik nih Mas, saya Paman Amin.
Kita berdua aman, amin.
Siap membantu Nyimas.
Ayo Nyimas. Mari. Silakan Nyimas, di sini aja jalannya.
Lakukan tugas kalian.
Sepertinya mereka adalah orang jahat.
Aduh.
Set.
Ayo.
Karunya Nyimas atuh.
Aduh, aing mah Nyimas.
Bener teh cek urang oge.
Terima kasih banyak, Kisanak.
Karena kamu sudah mau menolongku.
Kalau ku boleh tahu,
Siapa sebenarnya Kisanak?
Aku hanya pengembara.
Kamu perlu bantuan.
Raden Abiyasa hebat.
Bisa ngelehkeun duaan, Min.
Bener aman.
Kita berdua aja kalah sama satu orang loh.
Kalian bisa saja.
Mau lanjutkan perjalanan?
Sekali lagi kuucapkan terima kasih banyak.
Mari kita lanjutkan perjalanan.
Aku harus melewati dia.
Dan menghadang dia di tikungan jalan itu.
Aku harus bergegas.
Siapa kau?
Kenapa kau menyerangku?
Kau tidak perlu tahu.
Siapa yang menyuruhmu membunuhku?
Siapa sebenarnya yang ingin membunuh? Apa?
Aku akan memberi pesan.
Kepada Surawisesa.
Jang, kamu ngapain sih muter-muter? Bikin aku pusing, udah tahu gak sih? Sudahlah.
Tidak apa-apa. Siapa yang menyerang kita tadi, A? Mereka adalah prajurit Puspanegara. Telah tewas terpanah.
Aku hendak ingin bertanya siapa yang menyuruhnya. Jangan-jangan ini ulah Senopati, Sen. Kita tidak.
Boleh berprasangka buruk. Kita belum mempunyai bukti-bukti yang kuat. Bukannya si Senopati Sen gak suka sama AA? Itu belum cukup untuk menjadi bukti. Jika kita menuduh tanpa bukti, itu tidak kalah jahatnya seperti kita membunuh.